Pernahkah Anda membayangkan menjalani kehidupan di balik penjara atas tuduhan yang tidak pernah Anda lakukan?
Nasib sial itu harus dijalani Nicholas Pinnock dalam serial yang dibintanginya berjudul For Life. Hey, sweetheart. Jasmine has something to tell you. Bagi Anda penggemar film atau serial berlatar belakang hukum dan bernuansa
Sofia ataupun Erin Brockovich, Anda punya satu lagi drama yang menunjukkan ketegangan di ruang pengadilan yang boleh
Pertimbangkan untuk ditonton. A family and a home. But then something happened. Serial berjudul For Life diangkat dari kisah nyata yang dialami Isaac Wright Jr.
Seorang pengusaha yang harus masuk penjara atas tuduhan palsu terhadapnya. I, Aaron Wallace, am serving a life sentence for something I didn't do.
Dalam serial For Life ini, sosok Aaron Wallace merupakan karakter utama atau Isaac Wright Jr. versi serial.
Wallace berjuang untuk mendapatkan keadilan atas kasus yang menimpa.
Dari dalam tembok penjara.
Seorang pengusaha klub malam yang dijebak dan dijatuhi hukuman penjara seumur hidup.
Bagaimana cara hukum memperlakukannya membuat Wallace sadar bahwa tak ada keadilan bagi orang dengan kulit berwarna seperti Wallace di hadapan hukum Amerika.
Serta kekuasaan hanya milik warga pribumi Amerika dan orang-orang yang berkuasa.
Kondisi ini mendorong Wallace putar otak mencari cara membuktikan dirinya tidak bersalah untuk mendapatkan keadilan.
Tak hanya baginya, namun untuk seluruh rekan penghuni penjara yang didiskriminasi secara rasial di hadapan hukum Amerika.
Satu cara yang terpikirkan Wallace adalah menjadi perwakilan narapidana agar bisa mendapatkan lisensi sebagai pengacara. He confirms once again the defendant purchased the drugs. Kasus pertamanya sebagai pengacara adalah

kondisi ini mendorong wallace untuk mendapatkan lisensi sebagai pengacara
kondisi ini mendorong wallace untuk mendapatkan lisensi sebagai pengacara